Sudah kita lihat jadi korban jiwa, dia meninggal. Makanya kita bikin keputusan untuk seluruh pelajar.
Kota Depok agar bisa kumpul, kita doa bersama, kita bareng-bareng mendoakan yang sudah tiada. Ini berarti pelajar Kota Depok ya, bukan hanya dari sekolah Liga Kencana aja ya? Pelajar Kota Depok. Bukan, nggak.
Dan ini pelajar Kota Depok ada dari SMP, SMA, SMK, seluruhnya pelajar Kota.
Depok. Berapa sekolah perkiraan? Kurang lebih dari 10. Jadi hari ini aksi solidaritas ya? Aksi solidaritas Dan doa bersama. Dan doa bersama. Nama siapa?
Saya Okta Sandika. Dari mana? Dari SMK Putra Bangsa. Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.